Prabu, ini kita membicarakan mengenai fenomena langit yang sangat langka baru saja terjadi di Amerika Serikat.
Apalagi kalau bukan gerhana matahari.
Iya, kalau lihat beritanya ya di mana-mana kita melihat postingan warga Amerika yang sedang melihat solar eclipse.
Termasuk juga bahkan Presiden Trump bersama istrinya Melania.
Nah, warga Amerika ini cukup beruntung karena mereka dapat menyaksikan gerhana matahari total.
Yang mungkin menjadi pengalaman sekali seumur hidupnya.
Karena nanti ada lagi tahun 2024 ya baru ada lagi, jadi lama sekali.
Nanti coba kita berikan informasinya dan informasi ini juga menyudahi Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan juga UCTV.
Saya Prabu Revolusi.
Dan saya Aziza Hanum, terima kasih atas kebersamaan Anda.
Gerhana matahari total yang sangat ditunggu-tunggu warga di Amerika dan juga para ahli astronomi.
Momen yang sangat langka ini pun tak disia-siakan jutaan warga Amerika.
Mereka rela berkumpul untuk menyaksikan fenomena langit yang mungkin hanya akan dilihat sekali seumur hidup.
Gerhana matahari ini melewati jalur sepanjang 112 km.
Dari laut hingga ke pantai, dari Oregon hingga ke South Carolina.
Adapun gerhana parsial dapat disaksikan di sepanjang wilayah Amerika.
Fenomena ini juga menarik wisatawan yang berkunjung ke Amerika.
Mereka tak ingin ketinggalan momen menyaksikan gerhana matahari secara langsung.
Bahkan Presiden Amerika Serikat, Donald Trump, tidak mau ketinggalan.
Ia bersama sang istri dan stafnya menyaksikan gerhana matahari dari balkon Gedung Putih.
Gerhana matahari adalah fenomena yang menakjubkan yang akan menjadi cerita tersendiri bagi orang yang melihatnya.